Hasnaeni Muin, Direktur Utama PT Misi Mulia Metrikal, berteriak histeris saat akan dibawa
Masuk ke mobil tahanan di Gedung Bundar Kejaksaan Agung menuju Rutan Salemba Cabang Kejagung pada
Kamis sore. Perempuan 46 tahun ini bahkan mencoba berontak ketika petugas Kejaksaan Agung membopongnya.
Masuk ke dalam mobil tahanan. Kejaksaan Agung sebelumnya menetapkan Hasnaeni sebagai tersangka
Kasus dugaan tindak pidana korupsi. Perempuan yang menjuluki dirinya sendiri wanita emas ini.
Diduga menyelewengkan penggunaan dana PT Waskita Beton Precast pada 2016 hingga 2020. Hasnaeni
Berperan menawarkan pekerjaan pembangunan tol Semarang Demak kepada PT Waskita Beton Precast.
Senilai 341 miliar rupiah. Namun Hasnaeni mensyaratkan PT Waskita Beton Precast.
Menyerahkan sejumlah uang dengan dalih penanaman modal. Belakangan diketahui uang tersebut digunakan.
Untuk kepentingan pribadi Hasnaeni. Selain Hasnaeni, dalam kasus ini Kejagung juga menetapkan 6 orang.
Tersangka lain. Maka WPP menyetorkan uang senilai 16.844.363.402 rupiah. Yang belakangan.
Diketahui bahwa uang tersebut.
Dipergunakan untuk kepentingan pribadi.
Masih terkait perkara rasuah, Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Hakim Agung Sudrajat Dimyati
Dan 9 orang lainnya sebagai tersangka kasus dugaan suap penanganan perkara di Mahkamah Agung.
Penetapan tersangka ini merupakan tindak lanjut kegiatan operasi tangkap tangan yang dilakukan.
Oleh tim KPK di Jakarta dan Semarang, Jawa Tengah pada Rabu malam 21 September. Menurut Ketua Komisi
Bahuri pada Jumat dini hari. Hakim Agung Sudrajat Dimyati diduga menerima uang dari pihak berperkara.
Yang sedang meminta kasasi di Mahkamah Agung terkait dengan aktivitas koperasi simpan pinjam.
Intidana di Pengadilan Negeri Semarang. Dalam pengurusan kasasi ini, diduga YP dan ES melakukan
Pertemuan dan komunikasi dengan beberapa pihak di Mahkamah Agung RI, ya, yang dinilai.
Mampu menjadi penghubung hingga fasilitator dengan majelis hakim. Dalam operasi tangkap tangan
Ini, KPK menyita uang sebesar 205 ribu dolar Singapura dan 50 juta rupiah. Seluruh tersangka
Langsung ditahan penyidik mulai Jumat 23 September hingga 12 Oktober 2022. Tim Liputan CNN Indonesia.